Tasya kok belum datang ya?
Acaranya udah mau mulai.
Kamu lihat Tasya nggak? Mbak Tasyanya lagi keluar, Pak. Bentar.
Balik lagi nggak ke sini? Kayaknya balik lagi, soalnya dia bilangnya cuma sebentar.
Kalau gue taruh tiket ini di meja, pasti Tasya.
Apa-apalah.
Puas-puasin selagi bisa.
Itu nggak akan pernah lama, Ran.
Ada dua ya? Oh, tahu. Pasti ini dari Randy.
Aku SMS dia, terus bilang terima kasih.
Makasih ya, Ran, buat tiketnya.
Gue udah siapin tiket buat lo dan Tasya.
Eh, tiket apaan sih?
Barusan gue dapat SMS dari Tasya.
Dia bilang makasih buat tiketnya.
Gue nggak ngerasa beli tiket apa-apa.
Tenang, tenang ah.
Nggak usah emosi gitu kali ngomongnya.
Udah deh ya.
Gue beli tiket itu buat dia karena tiket itu.
Itu band kesayangannya dia dan lo harus nonton sama dia, ya.
Usah pakai TP ah.
Bawel banget sih lo jadi cowok.
Yakin dong, Mi.
Kalau sampai gagal, harga tiket itu mahal sekali.
Kalau sampai uang Mami terbuang sia-sia, marah nih.
Marah, angkara murka, dan gusar banget ini.
Mami percaya deh sama aku, Mi.
Aku yakin banget.
Kali ini tuh rencana kita bakal berhasil, Mi.
Kan.
Selama ini aku belajarnya dari Mami.
Udah oks banget.
Sekarang tinggal ciao.
Kalau sampai dia tahu aku mau pergi nonton konser.
see ya later
Mendingan ngumpet di kamar kunci biar dia pikir aku lagi tidur.
Aku mau tidur dulu ya, Mia.
Aku udah capek banget nih, Mi.
Mami juga ngantuk nih, aduh badan.
Mau tidur nyenyak banget.
Makasih ya kamu udah beliin aku tiket konsernya.
Seneng banget deh.
Kok kamu tahu itu dari aku?
Tau lah.
Mau siapa lagi?
Kamu baik banget deh.
Silakan masuk, Mas.
Mulai. Makasih ya.
Siap. Berangkat sekarang? Oke. Tunggu. Motornya jangan dinyalain. Tuntun.
Aja. Nah, kan jauh. Kalau motornya dinyalain, berisik, ibu denger, bisa-bisa kita.
Sepanjang malam. Oh iya, bener juga ya. Karena kan
ndang kekasih tuh ata
jangan peduliautu itu aja she creator

aih bener juga
kadang kadang lu pinter juga
Lama-lama gue gak suka nih sama nih anak.
Oke, untuk sekarang saya minta perempuan cantik yang bernama Tasya untuk naik ke atas panggung.
Saya dengar dia itu ngefans banget sama kita.
Silakan Tasya untuk naik ke atas panggung sekarang juga.
Kok dia bisa tahu sih? Pasti kamu yang ngatur ya?
Udah lagi.
Naik. Momennya pas.
Seneng banget. Saya dengar.
Kamu nyanyi bareng ya sama kita ya.
Kamu emang pinter, Rane.
Bukan cuma pintar.
Kamu juga licik, penipu, pecundang.
Ini semua saya yang persiapin buat Tasya.
Tapi kamu ngaku seolah-olah kamu yang persiapin ini semua buat Tasya.
Pinter sih boleh juga.
Saya yang capek, kamu yang ngaku-ngaku.
Papa itu bukan seorang pecundang.
Lo sendiri kan yang pernah bilang.
Semua itu sah.
Dalam perjuangan ngedapetin cinta seseorang.
Tapi kamu harus ingat.
Ini semua belum berakhir.